Lalu bagaimana kesiapan dunia usaha menghadapi the new normal? Bergabung melalui sambungan Skype.
Ada Sinta Wijaya Kamdani, Wakil Ketua Umum Apindo.
Selamat malam, Mbak Sinta.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Connected, Mbak Sinta.
Terkait dengan rencana atau wacana penerapan the new normal yang katanya dalam waktu dekat.
Bagaimana kesiapan dari dunia usaha menjelang the new normal ini sekaligus.
Dari dunia usaha, apa jaminannya bahwa nantinya jika betul ada pelonggaran pembatasan sosial,
Tidak berujung atau tidak meningkatkan eksponensial atau eskalasi kasus COVID-19.
Ya, pertama saya rasa kita mesti melihat dulu kondisi saat ini ya.
Jadi memang kalau kita sudah sadari bahwa memang COVID-19 ini adalah suatu wabah.
Yang tidak bisa langsung diselesaikan.
Sampai vaksin itu ditemukan.
Sehingga bagaimanapun juga kita harus hidup berdampingan dengan virus ini.
Jadi untuk supaya kita bisa memulai ekonomi aktivitas kembali.
Tentu saja mesti dibuat aturan baru atau new normal yang dilakukan oleh pemerintah.
Jadi saat ini kami sudah menerima keputusan Menteri Kesehatan.
Sebenarnya dari beberapa waktu yang lalu juga masing-masing sektor sudah memulai.
Persiapan untuk membuat SOP dan protokol kesehatan untuk the new normal ini.
Jadi sekarang dengan arahan yang jelas dari Kementerian Kesehatan ya kami mengikuti aturan gitu.
Jadi dari sektor kemudian disosialisasikan dan ke masing-masing perusahaan nanti harus mengikuti aturan tersebut.
Jadi kami prinsipnya siap, Mbak, untuk mengikuti.
Oke, Mbak Sinta, the new normal ini kan penuh dengan kontroversi ya, polemik.
Artinya buat sebagian orang jika betul pemerintah nantinya akan menerapkan the new normal ini.
Dianggap ini sebenarnya bukan atau belum waktu yang tepat.
Mengingat kita masih dihadapkan dengan penambahan kasus baru setiap harinya.
Kurvanya pun juga belum melandai.
Tapi kalau misalnya kita lihat dari pelaku usaha atau dunia usaha bisnis ekonomi.
Sepertinya mendapatkan atau justru merasakan.
Sebaliknya, artinya bisa kembali bernafas setelah puasa akibat pandemi ini kurang lebih berapa?
3 bulan kurang lebih ya.
Bagaimana akhirnya pelaku-pelaku usaha melihat mungkin ada nafas segar.
Artinya ada keuntungan baru jika the new normal ini nantinya akan diberlakukan.
Ya betul. Jadi kalau kita lihat memang selama ini pada saat awal pandemi merebak.
Kita tahu bahwa memang ada jalan lain bahwa wilayah-wilayah tertentu memang harus melakukan PSBB.
Dan kami menerima itu dan mengikuti aturan tersebut.
Namun setelah kami melalui masa PSBB ini, kami melihat dampaknya begitu besar terhadap ekonomi.
Dan nantinya juga bisa berdampak lebih lanjut ke sosial aspeknya.
Jadi sangat mengkhawatirkan dengan kondisi seperti ini.
Untuk itu kami melihat bahwa memang new normal itu menjadi suatu jalan untuk kita bisa memulai kembali.
Nah, kalau ditanya apakah nanti.
Akan meningkat atau tidak, ini kembali lagi kepada kedisiplinan dalam kita mengikuti aturan main new normal.
Dan ini harus datang dari individu masing-masing.
Juga bagaimana kita nantinya mematuhi aturan-aturan yang sudah ada di dalam SOP dan protokol kesehatan tersebut.
Itu cara kita untuk meminimalkan penyebaran lebih lanjut.
Nah, kalau ditanya bagaimana keputusan untuk.
Pembukaan atau pelonggaran PSBB itu masing-masing wilayah kan pasti berbeda-beda ya.
Karena kalau dilihat kan sekarang salah satu mekanismenya adalah titik pada RO-nya ya.
Jadi pada reproductive rate-nya, dan di situ kan memang seperti Jakarta sebenarnya sudah di bawah 1.
Jadi sebenarnya sudah kalau secara dasar WHO itu sebenarnya sudah bagus.
Tapi seperti Pak Anies mengatakan betul, kalau ini bisa seperti ini terus, tentunya dia tidak akan memperpanjang.
Tapi kalau ini nanti angkanya naik ya bisa saja.
Mesti ubah aturan dan memperpanjang kembali.
Nah, untuk itu kami menghimbau bahwa semua masyarakat daerahnya masing-masing yang masih ada PSBB untuk disiplin.
Jadi dalam waktu selama masa PSBB ini harus benar-benar disiplin mengikuti aturan-aturan yang ada.
Nah, kalau mengenai jaminan apakah nanti akan.
Bertambah atau berkurang.
Saya rasa ini kembali lagi kepada yang saya katakan tadi.
Kita harus hidup berdampingan dengan virus ini.
Untuk itu kita nggak bisa hanya dengan terus tertutup gitu.
Kita harus mulai membuka dan menjalankan aktivitas new normal ini perlahan lahan, bertahap.
Mbak Sinta, 3 bulan selama masa pandemi ini, bisnis atau pelaku bisnis atau pelaku usaha yang paling terdampak gitu.
Catatan dari Apindo.
Seberapa besar dampak yang dirasakan oleh para pengusaha ini sebenarnya, Mbak Sinta?
Lihat dari angka yang selama ini sudah kita kumpulkan ya.
Dari angka yang sudah di PHK atau dirumahkan ya.
Dirumahkan aja itu sudah sampai lebih dari 6.
Ini saya lihat dari sektor-sektornya, terutama pariwisata dan restoran itu sampai 1,4 juta.
Kemudian dari kalau kita lihat seperti tekstil itu sampai 2,1 juta.
Jadi memang ini besar sekali dampaknya.
Kalau kita lihat juga dari segi penurunan ya.
Dan kebanyakan hotel sudah tutup.
satu tujuh ratus per satu provinsi sudah tutup
Jadi memang banyak sekali sektor yang sangat terdampak dan hampir tidak ada operasi sama sekali.
Berarti artinya jika pelonggaran pembatasan sosial ini berjalan optimal.
Apa dampak dampak tadi yang selama 3 bulan.
Ada penurunan omset.
Kemudian pemutusan hubungan kerja tadi Mbak Sinta bilang sekian 6 juta.
Artinya itu bisa akan recovery.
Dan butuh waktu berapa lama kira-kira untuk dunia usaha atau para pelaku usaha ini?
Bisnisnya bisa recovery setelah.
Kalau nantinya pelonggaran pembatasan sosial ini sekali lagi berjalan maksimal.
Bisa berjalan optimal nantinya?
Klarifikasi 6 juta tadi termasuk dirumahkan ya, Mbak.
Jadi bukan. Oh, di rumah.
Nah, kalau kita melihat memang.
Kalau dari segi dibandingkan dengan PSBB.
Pastinya dengan banyak aktivitas ekonomi pasti akan ada peningkatan.
Tapi kita juga tidak bisa mengatakan itu akan kembali lagi.
Seperti ke pra pandemi.
Itu butuh waktu untuk kembali.
Dan tergantung sektor sektor seperti apa.
Kalau hotel saya rasa waktunya akan lebih panjang lagi untuk bisa kembali.
Mungkin baru tahun depan gitu ya.
Kalau untuk manufaktur tergantung di manufaktur produk apa.
Ini semua tergantung daripada demand-nya juga.
Jadi ini dalam COVID-19 ini supply shock dan demand shock.
Nah, kalau dari segi demand-nya,
Demand baik di dalam negeri maupun di luar negeri.
Karena ekspor kita kan kita juga menurun.
Kalau kita lihat itu karena demand-nya juga menurun.
Nah, sampai seberapa balik?
Seberapa cepat ini bisa kembali, bisa recover.
Ini kan tergantung pihak lain.
Jadi kita nggak bisa mengontrol itu semua.
Tapi yang pasti.
Dengan adanya relaksasi PSBB ini.
Paling tidak mobilitas akan jadi bisa lebih tinggi.
Logistik mungkin bisa jalan.
Jadi pasti akan ada peningkatan.
Walaupun tidak bisa balik langsung normal seperti pra-pandemi.
Oke, baik. Terima kasih sekali.
Terima kasih sekali lagi Mbak Sinta Wijaya Kamdani.
Wakil Ketua Umum Apindo sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.